Lalu lintas exit tol Brebes padat merayap, antrian di jalur arteri mencapai 6 km.
Sementara arus kendaraan dari dalam tol semakin menurun, antrian kini sudah menjadi 3 km.
Ada pilihan jalur alternatif untuk menuju Semarang, yaitu keluar Brebes Timur ke arah Jatibarang.
Terus ke Selawi, Pantura, Tegal hingga Semarang.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut, sudah ada koresponden CNN Indonesia, Femi Afriyadi di kawasan Brebes.
Ya, Femi, bagaimana arus lalu lintas pada siang ini di sana?
Ya, selamat siang Andra. Betul sekali yang Anda sampaikan bahwa memang saat ini polisi atau petugas gabungan yang menjaga lalu lintas di titik ini.
Tengah mengupayakan bagaimana mengurai kendaraan yang masih terkumpul di satu titik.
Di pertemuan arus antara arteri Pantura dengan pertemuan exit tol Brebes ini.
Dan mekanisme kontraflow.
Masih terus dilakukan sampai saat ini, bahkan lajur yang tadinya tersedia 4 lajur untuk mengarah ke Jawa Tengah.
Kini dipakai tiga lajur untuk kendaraan yang akan mengarah ke sana.
Sementara satu lajur untuk arah sebaliknya, namun kemacetan masih tidak bisa dihindarkan.
Sementara jalur-jalur alternatif yang tadi Anda sebutkan, Andra, memang menjadi himbauan tersendiri bagi para petugas.
Untuk memudahkan para pemudik menuju ke Semarang khususnya.
Dan untuk volume sendiri memang jalur arteri Pantura.
Saat ini jumlahnya justru lebih tinggi dibanding jalur tol, Andra.
Karena memang mengingat beban tol yang semakin tinggi sejak tadi malam mencapai 30 km.
Namun sejak tadi pagi hingga siang ini sudah mulai terurai.
Hanya mencapai 6 km saja yang berada di jalur tol tersebut.
Sementara untuk jalur arteri Pantura ini sudah mencapai 8 km.
Ini dikarenakan karena beberapa kendaraan yang keluar dari tol Pejagan.
Dibuang ke jalur arteri Pantura ini untuk mengurangi antrian.
Ataupun juga kemacetan yang terjadi sejak tadi malam.
Dan petugas masih terus berjibaku untuk melakukan pengalian arus.
Buka tutup jalur dengan mekanisme 2:1 masih terus berlangsung hingga siang ini.
Femi, selain jalur-jalur alternatif tadi,
Adakah himbauan daripada petugas bagi para pemudik yang tidak ingin terkena macet?
Tidak bisa dipungkiri kenapa jalur ini menjadi semakin padat adalah jumlah kendaraan.
Yang memang semakin hari semakin meningkat.
Dan ada himbauan yang disampaikan kemarin malam saya berbicara dengan Dirjen Hubungan Darat.
Yang mengatakan bahwa ada beberapa penyebab yang menyebabkan kondisi-kondisi di jalur arteri.
Ataupun juga tol ini semakin.
Padat adalah bagaimana bottleneck yang terbentuk akibat kendaraan-kendaraan.
Yang akan melakukan pengisian bahan bakar minyak di sejumlah SPBU yang berada di jalur arteri.
Begitupun juga di jalur Pantura dengan jumlah yang terbatas.
Ini juga menyebabkan antrian kendaraan terjadi di sana.
Dan juga akibat dari ketidaktertiban dari pengendara.
Khususnya sepeda motor, Andra.
Yang sempat mengacaukan mekanisme atau skenario kontraflow yang dibuat oleh pihak.
Atau petugas kepolisian.
Sehingga menyebabkan kendaraan kendaraan tersebut menerobos jalur jalur yang sudah diatur itu.
Sehingga terjadi penumpukan di antara lajur-lajur yang sudah disediakan untuk kendaraan-kendaraan.
Yang melintas pada jam-jam tertentu sesuai dengan yang sudah diatur oleh kepolisian sendiri.
Ini yang menjadi himbauan bagi para pemudik yang melewati kedua jalur ini.
Baik arteri ataupun juga tol.
Untuk menghindari atau tidak melakukan hal hal seperti tadi.
Sehingga perjalanan mereka menuju ke sejumlah kota di Jawa Tengah bisa lebih lancar.
Dan aman begitu, Andra.
Ya, baiklah. Terima kasih Femi Afriani yang melaporkan langsung dari Brebes.